Bisa dijadikan sebuah petunjuk. Apakah Bapak sudah cek di sini? Rekaman suara, Pak. Rekaman suara. Lalu yang memberikan flash di sini siapa? Seorang wanita yang namanya Vera. Vera. Saya sudah cari Adi ke mana-mana tapi nggak ada di sini. Apa
Jangan-jangan dia sudah pergi ya? Eh, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. Sorry, suster ya, sorry. Ini pasien atas nama Abdullah Randy beneran ada di rumah sakit ini? Iya, Pak. Dirawat.
Sebaiknya Bapak tanyakan langsung ke bagian admin saja. Oke, ya baik, makasih. Iya. Siang ada yang bisa dibantu, Pak? Nggak.
Pasien atas nama Abdullah Randy itu di kamar berapa ya?
Sebentar ya Pak, saya cek dulu.
Pasien Abdul Haryandi dirawat di ruang VVIP 2, Pak.
Akhirnya saya menemukan kamu, Adi.
Oke, makasih ya, Mbak.
Ren, semoga hasil CT scan kamu itu aman yo.
Dan gak ada sesuatu yang mengkhawatirkan.
Iya ma, amin.
Tuh kamu masih sakit.
Udah istirahat aja dulu.
Itu cari petugas rumah sakit atau siapa yang punya handphone kayak mama gitu.
Nanti biar mama bisa pinjam chargernya.
Kamu kan masih agak sakit itu.
mas biqegang itu crit forum
Ada. Ya, oke.
generatesan baru baru ini
perlu gue beli paket

mungkin nama sayangnya lebih bijak

mungkin paling bentar juga kepikiran anakony emas p
sudah selesai keordiannya
Dua.
Ngapain Bapak ada di sini?
Saya mau ketemu Adi.
Adakah tadi di dalam?
Ya, pelan-pelan gemoy. Buka lagi dikit lagi. Ya, awas kakinya.
Tutup lagi dikit.
Sini, sini, sini, gue bantu.
Sekarang Mama istirahat ya.
Makasih ya.
Yaudah istirahat ya.
Ya.
Masa gue lari-larian emang boleh sama Mas Al?
Iya juga ya.
Pak Bos kan posesif.
Kalau gitu sekarang gue sama Rena keluar.
Lo istirahat, jangan main handphone.
Biar balon birunya juga sehat.
Makasih ya.
Yuk kita keluar yuk.
Sayang, gimana kabar kamu? Udah enakan? Ini kamu di rumah atau masih di rumah sakit? Enggak, Mah, aku udah baik-baik aja. Ini sekarang aku udah di rumah. Alhamdulillah, Mama ikut seneng dengernya.
Kalau misalnya foto maternity-nya itu besok.
Kamu udah bisa belum sama Al juga?
Gak apa-apa, nanti fotonya di rumah sana aja.
Jadi nanti mama minta fotografernya datang.
Coba aku tanya sama Mas Al dulu ya.
Oh, ya udah, oke.
Aku ngomong sebentar sama Andin.
Aku ke kamar mandi sebentar.
Kondisi kamu gimana sekarang? Udah sehat kan?

Udah sehat, cuma memang harus banyak istirahat.
Apalagi sekarang aku juga pakai penyangga perut gitu supaya nggak turun lagi kandungannya.
Oh gitu, siang sama.

Ingat, jangan kecapean dan jangan sakit lagi. Papa nggak mau dengar kamu sakit.
Papa mau nanya sebentar sama kamu. Ada satu hal yang ganjel di papa nih.
Ya moga-moga sih enggak ya.
Tapi Papa ngerasa Al sama, ya apa ya, Al seperti nggak suka sama Irfan. Apa benar?

Kenapa kok gitu?
Enggak, kemarin kan waktu di rumah sakit pada saat Irfan menawarkan bantuan ke Al.
Al kan langsung nolak. Jadi papa pikirnya ya mungkin Al kurang suka sama Irfan.
Aku rasa kayaknya sih enggak ya, Pak. Mas, mungkin menurut aku Mas Al itu ingin membatasi aja orang-orang.

Teror ini juga masih berlanjut terus kan?
Ya, moga-moga seperti itu sih ya.
Karena papa tahu pasti kamu jadi serba salah kalau seandainya Al kurang suka sama Irfan.
Semua baik-baik aja kok, Pak. Udah Papa tenang aja.
Alhamdulillah kalau gitu, Papa lega dengarnya.
Salam buat Al ya, Nak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, Pak. Selamat siang.
Mohon maaf, ada yang bisa kami bantu?
Ini mengenai teror.
Teror keluarga saya, Pak.
Sepertinya kali ini saya menemukan sebuah petunjuk.
Petunjuk? Petunjuk apa, Pak?
Ada seseorang yang memberikan saya flash disk ini.
Mungkin di dalamnya.
Bisa dijadikan sebuah petunjuk.
Apakah Bapak sudah cek di sini?
Rekaman suara, Pak.
Lalu yang memberikan flash disk ini siapa?
Seorang wanita yang namanya Vera.